Seni kaligrafi atau tulisan indah dalam bahasa Arab biasanya dibuat dengan teknik lukisan.
Tetapi seorang pengrajin di Tulungagung justru membuat kaligrafi dari limbah bambu yang biasanya dibuang menjadi sampah.
Nah, bagaimana keunikan kaligrafi bambu wulung tiga dimensi ini? Berikut liputannya.
Inilah Ahmad Munirul Huda, perajin kaligrafi di Desa Mergayu, Kecamatan Bandung, Tulungagung, pembuat kaligrafi bambu wulung tiga dimensi.
Potongan-potongan bambu jenis wulung yang memiliki kulit berwarna merah kecoklatan dipotong miring untuk mendapatkan potongan bambu menyerupai bulatan telur.
Bambu jenis wulung memiliki pori-pori yang kecil, sehingga saat dicat atau dipernis, tidak nampak rongga-rongga yang dapat mempengaruhi kerapian hasil akhir kaligrafi bambu tiga dimensi.
Selanjutnya, potongan bambu dihaluskan dengan kertas gosok, kemudian dicat ataupun dipernis pada bagian permukaan.
Setelah kering, bambu ditempelkan pada papan dari kayu jati untuk merangkai huruf Arab sesuai pesanan.
Dibutuhkan ketelitian.
Memilih bulatan potongan bambu agar mendapat rangkaian huruf Arab yang serasi.
Menurut Ahmad, satu pesanan kaligrafi dapat diselesaikan selama 4 hingga 5 hari.
Kalau sekarang sih sudah nggak sulit lagi.
Awalnya memang untuk membentuk lafadznya memang agak sulit.
Kalau sekarang sudah terlatih, jadi ya lebih mudah.
Kerajinan kaligrafi bambu 3D yang ditekuni Ahmad Munirul Huda sejak 4 tahun lalu itu kini banyak mendapat pesanan terutama lewat media sosial.
Meski sangat artistik, harga kaligrafi ini cukup murah.
Ahmad mematok harga Rp250.000 hingga Rp1 juta rupiah, tergantung ukuran dan kerumitan lafadz Arab dari kaligrafi yang dipesan.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.